Lalu bagaimana kondisi terkini dari Los Angeles, Amerika Serikat?
Sudah ada Hifni Assegaf, warga negara Indonesia yang kini berada di California.
Halo, selamat malam waktu Jakarta, Pak Hifni.
Boleh digambarkan kepada kami di Indonesia, bagaimana situasi di kota Anda sekarang?
Dan saya juga mendengar ada tindakan represif polisi untuk meredam demonstrasi di Los Angeles.
Yang kemudian membuat situasi di sana apakah menjadi memanas atau bagaimana sebenarnya?
First of all, good morning. Thank you to have me here.
Mengenai situasi di Los Angeles, California saat ini, kita masih terus menyuarakan protes kepada sistem.
Dalam artian kita harus menghentikan kebrutalan police officer dan juga mengenai kebersamaan hak.
Yang dilakukan oleh masyarakat.
Kulit putih, terhadap color people di sini.
Dalam arti saat ini protes masih terus berjalan dan kita akan segera melakukan protes lagi jam 8 ini.
Di seluruh kota Los Angeles dan kota-kota city, small city around Los Angeles.
Seperti balik lagi, kehilangan nyawa dari George Floyd yang terjadi di Minneapolis.
Memicu kemarahan rakyat Amerika, khususnya warga African American.
Untuk menyuarakan.
Bahwa injustifiable atau racism yang terjadi selama ini.
Selama kurun waktu 700 years in the United States of America, kita menyuarakan kepada pihak-pihak yang berkait.
Untuk menghentikan semua itu.
Saat ini kejadian looting dan penjarahan sudah agak berhenti mulai last night.
Tapi kita tidak tahu lagi, tonight maybe that happen again.
Karena saat ini kita mendengar bahwa kabar weekend ini.
Ini akan terjadi lebih besar lagi protes.
Sampai government mau mendengar bagaimana kebersamaan hak atau protes dari warga African American ini.
Didengar oleh Amerika sendiri dan juga seluruh orang di dunia.
Pak Hifni, untuk ini lebih spesifik ya, penggunaan peluru karet oleh petugas LAPD.
Juga ramai diberitakan di media massa di Amerika Serikat.
Apakah ini membuat para demonstran ini gentar, takut, atau berpikir berkali-kali?
Untuk mengikuti demonstrasi? Menurut.
Pemikiran saya, peluru karet tidak akan membuat gentar warga kita.
Karena kita menyadari bahwa hak everybody have the same right.
Saat ini memang peluru karet digunakan, gas air mata digunakan seperti lainnya.
Di mana pun kalau jadi demonstrasi.
Masyarakat sekarang ini.
Masyarakat Amerika sudah marah.
We don't know, karena ini bukan terjadi dengan masyarakat kita.
Nah, kita harus kembalikan lagi bagaimana kalau ini terjadi terhadap masyarakat Indonesia.
Yang pada intinya bukan berkulit putih.
Itu yang juga perlu kita pikirkan.
Peluru karet masih digunakan, tetapi protester tidak akan gentar.
Pak Hifni, ini kasus George Floyd ini kan mengisyaratkan ada konflik rasial yang hingga saat ini masih terjadi di masyarakat Amerika.
Ini campur-campur ya, ada orang Asia, ada orang Eropa dan juga warga Amerika sendiri.
Sebenarnya dalam keseharian Anda melihat apa ya, melihat konflik ini apa ya terus terjadi dengan dilakukannya mungkin hal-hal rasis yang simple begitu?
Unfairness sudah terjadi selama 700 tahun, selama Amerika ini berdiri.
Berdirinya negara Amerika ini, mereka mengambil orang Afrika Amerika untuk menjadi budak dan slave di sini.
Sampai saat ini masih terjadi dalam bentuk yang lain.
Kita bandingkan kalau kita udah di sini, kita mengerti banget bagaimana komunitas kulit hitam dan komunitas kulit putih.
Di tempat saya tinggal banyak terjadi.
Pemisahan atau differential raising. Dalam arti begini, kalau perumahan daripada komunitas daripada kulit hitam itu, library nggak ada.
Rumah sakit pasti akan jelek atau tidak ada. Community center tidak ada.
Itu sudah sistematis, sudah dibikin sedemikian rupa oleh.
Government yang ada di sini.
Makanya George Floyd ini memicu kemarahan yang sangat besar karena tadi equality daripada orang yang berkulit bukan putih diperlakukan berbeda dengan orang yang kulit putih.
Terjadi di mana pun, di dalam lingkungan pekerjaan, dalam segi-segi kehidupan, di Amerika ini masih terjadi seperti itu.
Pak Hifni, ini jam malam diberlakukan, kemudian apakah ini mengganggu kegiatan Anda dengan mungkin WNI-WNI yang ada di sana?
Bagaimana pola komunikasi dengan KJRI di sana?
Absolutely, jam malam masih berlakukan. Sudah agak kendor sedikit, kemarin berlaku jam 10 malam sampai jam 6 pagi.
Sebelumnya dari jam 6 sore sampai jam 6 pagi kita tidak boleh keluar. Karena ada denda tiketnya itu.
Jadi we have to stay at home. Well,
Communication with the KJRI, mostly right now we just doing by the phone or by email somehow.
Baik, terima kasih sekali informasinya terkini dari California, dari Los Angeles di Amerika Serikat.
Ada Pak Hifni Assegaf, WNI di sana yang juga mendukung hak-hak kesetaraan bagi seluruh manusia yang ada di muka bumi ini.
Terima kasih Pak Hifni.